Tertangkapnya Bupati Musi Banyuasin Dodi Reza Alex Noerdin dalam operasi tangkap tangan KPK ini menambah daftar panjang ya.
Dari kasus korupsi yang ada dalam politik kekerabatan atau dinasti politik.
Kita akan langsung membahasnya dengan PLT Jubir Komisi Pemberantasan Korupsi Bidang Pencegahan,
Ipi Mariati dan juga peneliti Pukat UGM Zainur Rohman. Ya, selamat sore. Selamat sore, Mbak. Iya, sudah ada Mas Zainur.
Juga Mbak Ipi. Semoga dalam keadaan sehat semua. Saya akan ke Mbak Ipi terlebih dahulu. Mbak Ipi, Pak Alex kemarin menyebutkan dalam konferensi
Pers bahwa ada kemudian dinasti politik ini menjadi peluang salah satu pintu masuk terjadinya korupsi. Kemudian ada pula kecenderungan untuk menutup.
Menutupi kekurangan pemimpin terdahulu dalam dinasti politik. Sebenarnya boleh dijabarkan apa saja temuan penyidikan kasus OTT, terutama Bupati Muba ini yang mendukung pernyataan yang disampaikan oleh Pak Alex?
Ya, kalau kita bicara mengenai penanganan perkara ataupun kemarin terkait dengan tertangkap tangannya Bupati Musi Banyuasin.
Saya kira mungkin kita berikan kesempatan kepada teman teman penyidik untuk mendalami perkara ini.
Pemeriksaan yang dilakukan kemarin KPK memang baru sih sebatas pemeriksaan.

pemeriksaan yang dilakukan kemarin kpk memang baru sih sebatas pemeriksaan awal

Betul, jadi kami masih akan mendalami terkait dengan dugaan penerimaan suap tersebut.
Selain itu, kami juga mendapati bahwa penyidik menemukan ada sejumlah dana lainnya yaitu sekitar 1,5 miliar.
Yang masih akan didalami, apakah ini masih terkaitan dengan pokok perkara yang sama terkait dengan dugaan adanya suap.
Dalam proyek pengadaan barang dan jasa ataupun pengadaan infrastruktur.
Di lingkungan Kabupaten Musi Banyuasin.
Jadi kalau kita bicara mengenai penanganan perkara, mungkin kita tunggu karena pasti akan dilakukan pendalaman lebih lanjut.
Oleh teman-teman dengan mengumpulkan keterangan baik dari para pihak terkait, saksi maupun tersangka.
Dan juga alat bukti lainnya yang telah dimiliki oleh teman-teman penyidik ya.
Oke, Mbak Ipi, ini kan bukan kali pertama ya KPK menciduk begitu mereka-mereka yang masuk dalam politik dinasti dalam kasus OTT.
Kalau dilihat dari sejauh
Ini penangkapan yang ada. Pola yang berulang itu yang seperti apa sih, Mbak?
Apakah kemudian yang biasanya melanjutkan kepemimpinan yang kerabatnya sebelumnya di periode sebelumnya?
Itu lebih berpeluang melakukan praktik korupsi atau seperti apa, Mbak?
Ya, jadi kalau kita bicara mengenai politik dinasti, dari berdasarkan pengalaman penanganan perkara yang dilakukan oleh KPK.
Tadi sudah dijelaskan juga di dalam infografis yang ditampilkan oleh CNN.
Memang ada beberapa kasus yang KPK tangani yang melibatkan misalnya hubungan antara orang tua dengan anak.
Kemudian kakak dengan adik yang memiliki posisi sama sama sebagai pejabat publik.
Baik itu misalnya istri yang menjadi kepala daerah, kemudian suami seorang ketua DPRD misalnya.
Atau juga ada yang melibatkan kakak sebagai seorang pejabat publik, kemudian adik sebagai seorang pengusaha.
Yang kemudian terlibat di dalam proses pengadaan barang dan jasa.
Jadi kalau kita bicara mengenai politik dinasti ini, kemudian yang KPK dapati adalah bahwa kondisi ini mendorong kemudian.
Bagaimana terjadinya hubungan antara pejabat publik atau politisi dalam hal ini dengan pihak-pihak yang kemudian ikut terlibat.
Di dalam proses ataupun penyelenggaraan pemerintahannya.
Saya kira ini juga erat kaitannya dengan politik biaya tinggi yang saat ini memang praktek yang terjadi di Indonesia.
Dalam studi benturan kepentingan dan pilkada yang KPK lakukan di tahun 2019 yang lalu terkait dengan pelaksanaan pilkada di tahun 2015, 2017, dan 2019.
Memang ada erat kaitannya dalam hal ini, misalnya bagaimana lingkong ataupun konspirasi yang dilakukan misalnya pemilik kekuasaan politik dengan pengusaha.
Karena dari yang kami dapati, yang pertama kami mencoba melakukan analisis misalnya dari.
Laporan harta kekayaan penyelenggara negara dari calon kepala daerah untuk kemudian kami melakukan analisis apakah sebenarnya biaya untuk mengikuti kontestasi ini dapat dipenuhi oleh para calon kepala daerah ini begitu.
Ya, atau tidak, karena ternyata dari hasil analisis kami biaya yang dibutuhkan untuk mengikuti kontestasi politik ini tidak cukup dipenuhi dari dana jika kita melihat dari besaran LHKPN yang disampaikan oleh para calon kepala daerah.
Kemudian dari mana mereka bisa memenuhi ataupun membiayai kontestasi yang mereka ikuti.
Dari hasil survei yang KPK lakukan kepada para calon kepala daerah yang gagal maju dalam pilkada saat itu, kami mendapati bahwa ada pihak ketiga dalam hal ini pihak yang menjadi donatur ataupun yang mendanai biaya pilkada mereka adalah salah satunya adalah dari para pengusaha.
Apa yang kemudian menjadi motivasi dari para pengusaha?
Ini untuk kemudian mendanai begitu ya proses pilkada para calon kepala daerah ini.
Yang pertama, mereka berharap akan mendapatkan kemudahan perizinan di dalam bisnis.
Kemudian mereka juga berharap akan adanya kemudahan untuk mengikuti proses tender ataupun lelang proyek pemerintah.
Mereka juga berharap bahwa kemudian mereka mendapatkan jaminan keamanan dalam menjalankan bisnis.
Dan ketika kita konfirmasi hal ini kepada para calon kepala daerah yang gagal di dalam pilkada tersebut,
Apa yang mereka bisa berikan kemudian sebagai
Balik ataupun balas budi ataupun balas jasa dari dana yang sudah diberikan sebagai pemenangan begitu ya di dalam mengikuti kontestasi.
Jadi saya kira memang dari sejak awal komitmen ataupun proses transaksional ini sebetulnya sudah terjadi ketika seorang calon kepala daerah maju untuk pilkada.
Yang didanai oleh pihak ketiga.
Dalam hal ini adalah para pengusaha.
Mbak Ipi, saya nanti akan bertanya lagi mendalami hal tersebut terkait dengan bagaimana sebenarnya tindakan ini.
Sudah diketahui begitu ya oleh KPK, sudah dipahami polanya seperti ini.
Tapi saya akan ke Mas Zainur Rohman terlebih dahulu.
Mas Zainur Rohman, mungkin tadi beberapa sudah dijelaskan oleh Mbak Ipi.
Tapi saya ingin kembali bertanya, melihat kondisi politik dinasti ini.
Sebenarnya apa saja sih faktor faktor yang kemudian membuat kasus ini kembali berulang?
Dan tidak bisa diantisipasi?
Ya, secara garis besar politik dinasti itu menguatkan dominasi dari sebuah keluarga.
Memegang kekuasaan di daerah. Ya.
Jadi karena besarnya dominasi sebuah keluarga.
Maka tidak ada kekuatan politik lain yang secara efektif dapat melakukan kontrol atau melakukan fungsi penyeimbang.
Oleh karena itulah sebenarnya politik dinasti itu tidak terelak.
Bahkan punya sisi buruk, yaitu menguatkan dominasi sehingga memperburuk situasi korupsi.
Benar bahwa politik dinasti itu oleh MK dikatakan sebagai konstitusional.
Kenapa? Karena MK mengatakan hak setiap orang untuk dipilih dan memilih.
Tetapi tidak dapat dinafikan bahwa ternyata politik dinasti ini melanggengkan besarnya dominasi sebuah keluarga.
Sedangkan dalam teori politik, ya, kekuasaan yang tidak dibatasi.
Itu akan absolut mengakibatkan korupsi.
Jadi sebenarnya kan kalau dalam politik dinasti ini hanya berganti orangnya.
Tetapi keluarga yang memegang kekuasaan itu masih sama.
Nah, itu bisa dilihat di daerah-daerah yang tadi sudah ditampilkan oleh CNN.
Bahwa banyak daerah itu terjadi pengulangan korupsi.
Bapak dengan anak atau juga adik dengan kakak atau juga bahkan apa namanya dengan menantu dan lain-lain.
Jadi menurut saya ini semakin menguatkan tesis bahwa.
Politik dinasti itu menguatkan dominasi kekuasaan pada satu keluarga dan memperbesar peluang terjadinya korupsi.
Baik, berarti politik dinasti awalnya karena memang dominasi kekuatan, kemudian itulah yang membuat rawan korupsi.
Tadi Mbak Ipi sempat menyatakan juga mungkin salah satu faktornya sudah ada perbincangan sebelum adanya seseorang kemudian diputuskan atau dilantik.
Terpilih menjadi kepala daerah begitu dengan pihak-pihak terkait, di antaranya adalah para pengusaha.
Yang menjadi penyumbang dana ini.
Kalau melihat kondisi seperti itu bagaimana, Mas Zainur?
Ya, di banyak kasus korupsi di daerah itu kan sebenarnya modusnya tidak jauh dari suap pengadaan barang dan jasa, pengisian jabatan publik, dan yang ketiga adalah perizinan.
Dan tiga-tiganya itu didominasi adanya suap dari para pengusaha dan juga para pegawai kepada kepala daerah.
Dan ini dilakukan oleh para kepala daerah.
Salah satunya adalah.
Untuk memenuhi pengembalian modal ya yang telah dikeluarkan ketika mereka melakukan kontestasi di pilkada.
Benar bahwa salah satu problem utama pilkada kita adalah high cost politik ya.
Nah, high cost politik itu tetapi tidak bisa dipersalahkan begitu saja kepada sistem pemilihan secara langsung.
Karena ternyata ya biaya pilkada paling besar itu justru biaya yang tidak resmi yang itu dilarang oleh undang-undang berbentuk vote buying.
Membeli pemilih dengan melakukan serangan fajar.
Dan untuk melakukan serangan fajar itu sayangnya modalnya diperoleh dari para pemodal, para cukong yang itu kemudian di kemudian hari harus dikembalikan.
Baik pengembalian secara cash, secara tunai, atau pengembalian dalam bentuk konsesi, perizinan, atau juga paket-paket pengadaan barang dan jasa, dan juga kemudahan-kemudahan lain yang itu harus dibayarkan oleh kepala daerah kepada para pemodalnya di awal.
Nah, saya melihat memang ini terjadi.
Sekali lagi menurut saya ya.
Kenapa ini masih bisa terjadi?
Ya karena memang dominasi kepala daerah itu sangat besar.
Kekuasaannya secara real itu melebihi kewenangannya menurut undang-undang.
Dan saya melihat bahwa ini terjadi ya karena memang dalam politik ya, kekuasaan itu bisa kekuasaan yang memang formil maupun kekuasaan yang real.
Nah, kekuasaan real kepala daerah itu jauh melebihi kekuasaan-kekuasaan yang dijamin oleh undang-undang.
Nah, kita melihat.
Kasus kasus ini terjadi karena pengawasan atau kontrol dari pihak pihak yang harusnya melakukan kontrol itu tidak berfungsi.
Kontrol internal oleh inspektorat itu mandul.
Kenapa? Karena inspektorat berada di bawah kepala daerah.
Tidak mungkin mengawasi bosnya.
Yang kedua, pengawasan eksternal oleh DPRD.
Jangankan untuk melakukan pengawasan.
Bahkan kadang-kadang DPRD itu justru ikut bersama-sama bermain dengan kepala daerah.
Itu juga dengan pengawasan yang tidak efektif.
Oleh BPK, BPKP maupun oleh aparat penegak hukum.
Mereka baru bisa melakukan pengawasan secara efektif kalau sudah terjadi perkara gitu.
Itu berarti ya penyebabnya juga.
Mengapa kemudian kasus ini berulang lagi gitu?
Karena tidak adanya pengawasan baik dari sisi internal maupun dari sisi eksternal.
Kalau untuk dari sisi internal, berarti perubahan sistem memang seharusnya bisa diupayakan ya Mas Zainur ya.
Kalau dari sisi para kepala daerahnya sendiri atau para pelaku.
Tindak korupsi ini, mengapa sih mereka masih terus melakukan itu padahal sebenarnya sudah berkali-kali ditangkap oleh KPK?
Kemudian juga sudah diumumkan, sudah diberikan hukuman bahkan dalam kasus ini.
Ya, sebenarnya kan korupsi itu karena adanya kewenangan yang besar ya.
Minim adanya pengawasan, ya kan?
Nah, oleh karena itulah masih kemungkinan bisa terjadi pengulangan adanya tindak pidana korupsi.
Benar ada yang sudah ditangkap, dipermalukan oleh.
Aparat penegak hukum sudah ada di depan matanya.
Contoh-contoh rekan-rekan kolega mereka yang menjalani proses pidana.
Tetapi tidak kapok.
Kenapa tidak kapok?
Karena kesempatannya masih tersedia dan juga kebutuhan untuk mengembalikan modal itu juga nyata.
Sehingga menurut saya itulah yang menjadi insentif mengapa mereka masih terus melakukan korupsi.
Jadi kalau dari sisi internal ya.
Dari sisi internal itu kan pengendalian diri agar mereka tidak tamak begitu ya.
Tetapi mereka punya kebutuhan untuk mengembalikan modal.
Dari sisi eksternal, kesempatannya masih ada.
Nah, kenapa kesempatan itu masih ada?
Karena besarnya kekuasaan tidak diimbangi oleh pengawasan.
Itu sudah pasti akan berujung kepada korupsi.
Bahkan masyarakat banyak yang percaya.
Ini kan soal orang apes atau tidak apes begitu ya.
Kalau ingin disurvei secara menyeluruh seluruh Indonesia, seluruh kabupaten dan kota.
Mungkin ini adalah faktor dominan yang biasa terjadi dalam kehidupan sehari hari penyelenggaraan pemerintahan.
Bahwa misalnya paket-paket pengadaan barang dan jasa.
Itu meskipun merupakan kewenangan independen dari UKPBJ.
Tetapi ternyata masih ada campur tangan kepala daerah.
Meskipun perizinan itu sudah dilimpahkan sepenuhnya kepada DPMPTSP.
Tetapi juga masih ada cawe-cawe tangan kepala daerah.
Meskipun pengisian jabatan itu sudah menggunakan merit system.
Tetapi ternyata juga masih ditentukan sepenuhnya oleh kepala daerah.
Nah, ini kan kemudian sistem itu telah gagal untuk berlaku secara efektif.
Sehingga mengakibatkan besarnya insentif.
Untuk melakukan korupsi.
Saya akan ke Mbak Ipi. Mbak.
Mbak Ipi, dari data yang saya dapatkan ini.
KPK sempat mengusulkan agar pilkada ini bisa dibiayai oleh negara sepenuhnya.
Menurut KPK, aturan apa yang sebenarnya harus dilakukan?
Untuk bisa sama-sama mencegah praktik korupsi di dinasti politik?
Kalau bicara mengenai sektor politik.
Sebetulnya KPK memang sudah memberikan perhatian khusus.
Saya kira sudah cukup lama begitu.
Dari sejak 2000.
KPK sudah melakukan kajian sistem.
Dan partai politik.
Yang kemudian dilanjutkan dengan banyak kajian sistem lainnya.
Sebagai upaya untuk perbaikan sistem.
Baik sistem politiknya itu sendiri.
Maupun kepada partai politik.
Sebagai institusi politik yang sangat penting dalam proses pemilihan pejabat publik begitu.
Salah satu yang kami temukan.
Kemudian memang persoalan integritas pada partai politik.
Sebagai institusi politik.
KPK bermaksud untuk melakukan penguatan kepada partai politik.
Untuk kemudian dapat melakukan.
Ataupun dapat dikelola secara profesional.
Secara baik dan secara bersih begitu ya.
Untuk menghasilkan pimpinan-pimpinan ataupun pejabat publik yang bersih dan berintegritas.
Salah satunya adalah terkait dengan pendanaan.
Ada 5 sebenarnya persoalan di sana yang KPK identifikasi.
Selain persoalan pendanaan.
Ada juga terkait dengan proses rekrutmen dan kaderisasi.
Yang masih berlaku secara eksklusif dan penuh dengan nepotisme.
Kemudian juga terkait dengan demokratisasi internal.
Ya, bagaimana kita tahu misalnya dalam pemilihan calon kepala daerah.
Ataupun calon pejabat publik yang akan menduduki jabatan-jabatan publik.
Yang merupakan kader parpol itu.
Kita temukan memang masih bukan hanya berangkat atau berasal dari kader-kader partai politik.
Tetapi kemudian hanya berdasarkan pada misalnya aspek popularitas dari calon.
Yang kemudian itu diambil bukan dari proses pembinaan kader dari internal partai politik itu sendiri.
Sehingga kemudian proses penentuan.
Itu berlangsung secara eksklusif.
Penuh dengan nepotisme dan tidak berbasiskan kepada kompetensi.
Ataupun kapasitas dari calon yang cukup untuk dapat menduduki jabatan publik.
Kemudian juga terkait dengan kode etik.
Kami mendapati juga bahwa persoalan integritas ini memang salah satunya.
Karena memang partai politik belum memiliki misalnya standar etik yang tinggi.
Belum ada pengaturan terkait dengan penerapan ataupun penegakan sanksi etik.
Misalnya untuk para kadernya yang melanggar etik.
Oke, berarti pilkada sebaiknya dilakukan atau dibiayai oleh negara ya,
Kemudian KPK datang dengan rekomendasi melalui satu buku panduan yang kita sebut dengan sistem integritas partai politik.
Yang mengatur tentang lima hal tersebut.
Sejak 2016 kajian itu terus kami sempurnakan.
Sampai dengan kemarin di tahun 2018 kemudian kami sosialisasikan.
Mulai kepada partai politik untuk diimplementasikan.
Kami juga kemudian.
Menurunkannya ke dalam bentuk toa.
Satu langkah langkah yang yang dapat dilakukan oleh partai politik.
Dan kami dampingi untuk prosesnya.
Oke, termasuk di antaranya berarti pilkada sebaiknya dilakukan.
Melakukan koordinasi dengan partai politik.
Untuk mendorong diimplementasikannya pendidikan anti korupsi.
Di dalam pendidikan untuk para kader dari partai politik.
Dan kami berharap kemudian ini bisa mendorong dan membangun budaya yang berintegritas di dalam partai politik.
Sehingga kemudian partai politik bisa dikelola.
Dengan lebih baik.
Oke, Mbak Ipi, saya harus potong di situ.
Kita bicara soal berbagai aturan yang sudah dilakukan oleh KPK.
Berbagai upaya-upaya untuk pencegahan, terutama untuk Firly Bahuri, Ketua KPK ini juga.
Selalu menyatakan bahwa peran yang digencarkan adalah pencegahan.
Namun faktanya masih banyak ini kasus dugaan korupsi.
Yang terjadi di negeri ini.
Apakah itu berarti belum efektif?
Singkat saja Mbak, silakan.
Ya, saya kira keberhasilan upaya pencegahan korupsi tidak bisa bergantung hanya kepada KPK.
Karena ini sangat bergantung pada komitmen.
Kepala daerah dalam hal ini untuk konsisten dan memiliki komitmen kuat untuk melakukan upaya-upaya perbaikan.
KPK sejak 2016 sudah melakukan pendampingan dengan pemerintah daerah.
Dan di tahun 2018 bahkan sudah meliputi 542 kabupaten, kota, dan provinsi.
Dan kami mendorong ada 8 area intervensi.
Mulai dari proses perencanaan dan penganggaran APBD sampai dengan tata kelola dana desa.
Yang ini semua kami petakan berangkat dari pengalaman penanganan perkara korupsi yang KPK lakukan.
Ini merupakan titik rawan korupsi di daerah yang kemudian kami dorong untuk dilakukan perbaikan.
Untuk memperbaiki tata kelola pemerintahan daerah.
Jadi tadi sudah disebutkan juga memang ada beberapa titik rawan yang Mas Zainur tadi sudah juga sempat sampaikan di sana.
Dan di situlah memang salah satunya, baik di sektor penerimaan daerah, di sektor belanja daerah.
Kemudian di sektor perizinan dan juga adanya benturan kepentingan dalam pengisian jabatan.
Yang kemudian ini termasuk salah satu yang ikut berkontribusi di dalam terjadinya.
Korupsi di dalam pengadaan barang dan jasa.
Oke, berarti perlu adanya ya Mbak ya.
Perlu adanya pengawasan yang benar dan juga.
Kemudian bisa diatur semua hal itu yang kemudian bisa membuat satu proses mekanisme PBJ yang dapat menguntungkan pihak-pihak tertentu.
Termasuk misalnya salah satunya kepala daerah.
Perlu ada regulasi dan juga pengawasan terhadap politik dinasti agar tidak lagi melakukan korupsi yang ada.
Terima kasih banyak PLT Juru Bicara KPK Bidang Pencegahan Ipi Maryati.
Dan juga.
Peneliti Pukat UGM Zainur Rohman sudah bergabung bersama kami sore hari ini.